Alhamdulillah kita menang pertandingan ini, kita lolos 8 besar.
Ini semua berkat kerja sama tim dan kerja keras kita semua.
Terima kasih juga buat supporter yang selalu mendukung kita.
Kita juga semua nggak mau kalah, nggak mau kalah. Pokoknya di dalam hati semua pemain sudah dibilang sama coach.
Kita harus bisa lolos dan bisa lolos Piala Dunia.
Gak tahu, mungkin besok mau di USG karena mau dilihat bagaimana hasilnya, jadi harus nunggu dulu.
Saya nggak bisa ngomong sekarang kan karena hasil USG-nya besok, jadi ya lihat besok bagaimana.
Kami akan habis-habisan nanti. Ya, buat saya. Kami akan habis-habisan.
Ya, saya bukan mau lihat yang lain, tapi lihat pemain yang di luar karena saya belajar dari mereka juga.
Ya kayak Ronaldo, berapa banyak yang menghujat dia, berapa banyak yang nggak suka sama dia, lebih banyak dari saya.
Dia fansnya lebih banyak, hatersnya lebih banyak, dia bisa. Kita juga ya harus belajar ke sana.
Jadi ya memang rasanya nggak adil anak 18 tahun dikasih beban berat.
Teman-teman saya juga ada yang dihujat segala macam.
Ya ini resiko kami, kami ngambil jalan seperti ini, jadi ya udah harus optimis bisa buktiin sama yang lain.
Kalau itu mau buka ataupun nggak buka ya menurut saya tergantung dari orangnya, bagaimana dia nanggapin dan juga pengaruh dari teman-temannya.
Kalau semua ya menjudge ke dia, ya dia makin down.
Tapi kalau kita mendukung dia lama-lama.
kalau kita mendukung dia lama lama dia naik
Dua pertandingan jadi striker di depan bagaimana nih? Apakah kamu sudah cukup nyaman dengan itu?
Saya main bola di rumah dulu di Medan kecil striker kok. Jadi ya bapak saya.

Nanti 81 makin banyak supporter.

Harus.